Bibae, segera di RCTI.
Davin!

Udah sampai, Pak. Oke, Pak.
Gue siap kok tiap hari direpotin.
Gak usah.
Lu tunggu di motor, kan lo lagi capek.
Jadinya biar gue aja yang nganterin.
Nganterin makanan ke pelanggan itu adalah tugas gue.
Jadi gue yang harus nganter.
Tadi juga pas lo lagi tidur, gue gak enak buat bangunin.
Kan gak lucu.
Sama-sama. Bentar ya.
Pesanan atas nama Bapak Haris?
Pak Harisnya baru aja keluar.
Baliknya baru besok sore.
Tadi sih Pak Aris sempat pesen.
Kalau ada kurir nganter makanan.
Disuruh bawa aja lagi.
Oh gitu ya, Pak. Iya. Makasih ya, Pak. Oh iya. Pamit.
Aku akan bantu kamu.
Untuk lupain David.
Aku akan buat kamu jatuh cinta sama aku.
Supaya kamu gak pernah nyesel.
Untuk ambil keputusan untuk tutup buku.
Sama Davin malam ini.
Jus pisangnya.
Aku suka banget sama jus pisang.
Ini.
Pak, tolong dibungkusin ya.
Pisangnya kok banyak banget sih belinya?
Terus Bibi juga suka buatin Opa jus pisang.
Jadi tinggal diminum.
Emangnya pisang enak ya di jus?
Suka sih, cuma Rara jarang makan pisang.
Ya udah nih, cobain dulu nih.
Eh, jangan.

Kan kita belum bayar pisangnya ke bapak.
Kamu tenang aja, Ra.
Ini tuh toko buah langganan.
Bayarnya juga bisa nanti.
Tapi kok rasanya beda sih sama pisang yang biasa Rara makan?
Bapaknya sirik tahu lihat kita so.

Pak, namanya juga anak muda.
Eh, coba bentar ya.
Dari tadi ngeliatin jus pisang.
Kamu mau?
gak aku mau
nah dapet ngeliatin susah aja
nah dapet ngeliatin susah aja
Davin!
Aku benar-benar tulus, Ra.
Tapi aku salah.
Kamu lebih milih.
Vero daripada aku.
Apa karena aku cuma pakai motor?
Davin sama Rara berantem di depan umum.
Ada adegan cinta segitiga.
Antara Rara, Davin sama Kak Vero.
Kira-kira bakal ada adegan gulat gak nih, guys?
Aku ra.
Apa yang kamu cari dari Kak Vero yang gak ada di aku, Ra?
Daripada harus panas-panasan hujan-hujanan naik motor sama aku.
Ngapain bawa gue ke rumahnya Nadif?
Gak mau, gak mau balikin HP gue.
Aduh, mama e.
Ale kenapa bawa perempuan kapala batu itu datang ke sini?
Ale mau mengadu beta kah sama dia?
Enggak gitu.
Iyo sudah, ale pulang sudah.
Ale pulang sudah.
Soalnya beta punya rumah ini juga tidak tarima parampuang kepala batu kayak ale.
Udah, oke.
Bisa kalem dulu gak?
Kerupuk kulit, Div.
Nih, aduh, udah jangan emosi-emosian ya.
Gue tuh sengaja ngajak kerupuk kulit ke sini.
Karena kan kita satu tim, harus kompak.
Ya tim penyelidik lah.
Dan cari bukti.
Kan gak tahu.
Eh, aduh, kenapa sih?
Div, sahabat gue yang baik dan rupawan.
Kali ini kalau lu punya kebencian.
Sama kerupuk kulit, tolonglah lu singkirin dulu.
Untuk saat ini aja.